Ya Allah, aku jadi keinget masa-masa waktu aku sama Boy pacaran dulu.
Boy, kamu baik-baik aja kan, Boy? Kamu gak kenapa-napa kan, Boy?
Emang lo tau apa yang terjadi sama gue?
Enggak sih, soalnya tadi aku tiba-tiba nungguin kamu lumayan lama kan.
Jadi aku pikir pasti ada sesuatu gitu.
Kalau naik motor kan semacet apa pun pasti nggak mungkin selama ini.
Pasti ada sesuatu gitu.
Secara logika aja sih, Boy.
Ya iya sih, tadi barusan aku mau dirampok.
Dan aku juga bingung.
Mereka tahu dari mana gue bawa duit sebanyak ini.
Tapi kamu gak cedera, kamu baik-baik aja kan, Boy?
Ya, baik-baik aja kok.
Di tas gue ini ada 900 juta.
Dan kemarin kan gue sama nyokap gue udah bayar sekitar 1 M 140 juta.
Berarti total 2 M 40 juta.
Jadi nanti sisanya gue cicil lagi ya.
Ya, ya. Boy.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu tega mau ngasih duit aku?
Kayak begini, Boy.
Tadi hampir dirampok.
Jangan-jangan Boy.
Orang itu masih ngikutin kamu sampai di sini.
Terus begitu kamu pergi aku dirampok.
Pada terjadi sesuatu sama aku.
Kamu tega gitu, Boy?
Kalau gitu gue anterin lu sampai di tempat yang aman.
Itu nggak diminum?
Takut. Ya ampun.
Adriana, lu gak
Usah lebay gitu lah.
Kan masih ada.
Tapi aku kan gak biasa bawa uang sebanyak ini.
Ya udah deh.
Yaudah, gue temenin. Yuk.
Mobilku ngandet lagi deh kayak kemarin.
Coba deh mau pegang ini.
Emang suka begitu.
Bentar, bentar aku telepon montir biasanya dulu ya.
Adriana, gue buru-buru kali.
Ini mobilnya kayak kemarin lagi nih nggak bisa dihidupin, nggak bisa jalan, gimana dong?
Bisa nggak datang ke
Masih punya kunci serepnya kan?
Soalnya kan pasti lama datang ke sini terus benerinnya.
Jadi lebih baik saya naik taksi aja gitu.
Yaudah saya naik taksi.
Tapi aku nggak berani sih bawa uang sebesar sebanyak itu.
Yaudah, yaudah. Nih, pegang.
Udah kalau gitu gue anterin lo aja deh kali ya.
Apa perlu gue startir? Mungkin nyala kali ya kalau gue yang startir.
Beneran gak bisa, aku gak bohong sama sekali.
Ya Allah, terima kasih. Akhirnya.
walau jalan bulan baru
Makasih ya, Neng Raya, yang udah bisa bantuin Abah buat jagain mamaku.
Ya, sama-sama, Mondi.
Lagian kamu gak usah bilang terima kasih segala kali.
Aku tuh sayang banget sama Abah.
Dan kelihatannya Abah tuh bahagia banget sama mama kamu deh.
Lagian aku juga udah terlanjur sayang sama kamu.
Sekarang kebahagiaan Abah itu adalah mama kamu.
Dan katanya juga mama kamu sayang sama Abah.
Rai, jadi kamu udah bener-bener yakin kalau kamu bisa jadi adik aku?
Lagian kalau misalkan kita terusin hubungan kita kan percuma.
Bakal selamanya kita ngerasa berdosa sama.
Orang tua kita kan.
Jujur aku senang kamu kayak gini, Ray.
Kayak Raya yang pertama kali aku kenal.
Pemikiran yang selalu positif.
Yang jelas aku senang deh.
Udah deh, gak usah muji-muji aku kayak gitu segala.
Segala puji itu cuma buat Allah.

Raya.
Om Kobar ngapain di sini?
Raya, ada sesuatu yang ingin saya tunjukkan sama kamu.
Kamu bisa kan mampir sebentar ke rumah saya?
Sebenarnya Raya sih buru-buru, Om.
Mondi soalnya kita mau belajar.
Saya tolong, sebentar saja.
Kamu mampir ke rumah saya.
Kalau kamu tidak bisa.
Tandanya semua yang saya persiapkan akan sia-sia.
Ayo Raya, sebentar saja.
Duh, gak enak juga nih sama Om Kobar.
Gimana pun juga Om Kobar udah banyak bantu aku.
Lagian aku juga kan harus deketin Om Kobar.
Biar bisa bikin Abah sama Om Kobar damai lagi.
Apa jangan-jangan dia mau nyulik Raya lagi?
Yaudah deh kalau gitu Raya mau, Om.
Apa nggak lain kali aja?
Udah, kamu jangan khawatir. Lagian Om Kobar baik kok.
Mondi, kamu tidak perlu khawatir.
Karena kamu juga boleh ikut.
Ya Allah, semoga ini bukan jebakan Kobar.
Lindungi Raya dan hamba ya Allah.
Ya Allah, aku jadi keinget masa-masa waktu aku sama Boy pacaran dulu.
Mau dirampok juga gue gak peduli.
Ray, kamu harus lebih hati-hati karena kita nggak tahu surprise-nya itu apa.
Saya jamin pasti kamu akan suka.
Subhanallah.
Ini buat kamu.
Saya yakin sekali kamu pasti pengen punya motor sekeren ini.
Om tau sih?
Duh, gimana nih ya?
Gue emang pengen banget sih punya motor kayak gini.
Tapi gue gak mungkin juga nerima motor ini dari Om Kobar.
Selain gak enak, gak kebayang juga gimana reaksi Abah.
Pasti Abah kecewa banget nih.
Kamu pasti ngerasa gak enak.
Mau menerima motor ini.
Saya tahu sekali.
Saya akan bahagia banget bisa ngelihat kamu naik di atas motor ini.
Jadi saya nggak percuma ngebeliin buat kamu.